Kita beralih ke informasi lainnya. Surabaya menjadi tuan rumah perlombaan internasional Australasia Handgun Championship atau AAHC 2016.
Sebanyak 376 atlet dari 21 negara meramaikan acara yang digelar setiap 3 tahun sekali ini.
Kehadiran 376 atlet tembak yang datang dari 23 negara perwakilan di Balai Kota Surabaya disambut kesenian Reog Ponorogo.
Mereka akan mengikuti ajang perlombaan tembak berskala Australia Asia.
Acara tersebut merupakan acara rutin 3 tahun sekali.
Dibukanya AAHC menandakan 5 kategori lomba tembak siap digelar selama 5 hari di lapangan tembak Bumi Marinir Karangpilang, Surabaya.
Kompetisi ini digelar oleh Persatuan Menembak dan Berburu Indonesia atau Perbakin dengan pemerintah kota Surabaya.
Indonesia sendiri sudah tiga kali menjadi tuan rumah setelah sebelumnya pernah berlangsung di Bali.
Selain karena pemerintah kota Surabaya terkenal ramah dalam menyambut event internasional, lapangan tembak di Surabaya juga memenuhi syarat perlombaan.
Kita juga sudah mempunyai sebuah lapangan tembak yang berlevel internasional yang memang sudah sesuai dengan seluruh syarat-syarat yang sudah disyaratkan oleh mereka.
Para atlet internasional yang mengikuti perlombaan ini mengaku senang berada di Surabaya.
Mereka juga telah melakukan berbagai persiapan, seperti latihan tembak reaksi, membersihkan senjata, dan mempersiapkan peralatan serta dirinya.
Namun tujuan mereka mengikuti kompetisi ini adalah bisa menembak dengan bersih.
Indonesia sendiri mengirimkan 140 orang dan 40 orang di antaranya berasal dari Surabaya.
Ardia Putri, Surabaya.